Presiden Joko Widodo meresmikan kereta Bandara Minangkabau pada Senin pagi.
Kereta bandara ini merupakan kereta bandara ketiga di Indonesia.
Setelah kereta Bandara Kuala Namu dan Bandara Soekarno-Hatta.
Bedanya harga tiket kereta Bandara Minangkabau ini jauh lebih murah.
Yaitu hanya Rp5.000 sampai Rp10.000.
Presiden Joko Widodo Senin pagi meresmikan kereta Bandara Minangkabau.
Dalam peresmian kereta Bandara Minangkabau Express ini,
Presiden Jokowi mengatakan kereta api merupakan alternatif moda transportasi terbaik menuju bandara.
Selain menghemat uang, para penumpang juga tidak perlu menghadapi kemacetan.
Guna mendukung operasional kereta bandara,
Dibangun jembatan sepanjang 202,5 meter yang menghubungkan stasiun dan bangunan terminal bandara.
Sehingga mempermudah perpindahan penumpang.
Selain itu, harga tiket kereta Bandara Minangkabau jauh lebih murah.
Dibandingkan kereta bandara lainnya di Indonesia.
Yaitu hanya 5.000.
Seperti ini baru ada.
Di Medan, di Padang. Kalau saya
Bandingkan kereta bandara di Jakarta.
Dulu kalau dari kota mau ke Soekarno-Hatta bisa memakan waktu 1 jam, bisa 2 jam, bisa.
3 jam, tergantung macet atau tidaknya. Tapi banyak macetnya.
Kenapa kereta bandara dari Jakarta Kota ke Soekarno-Hatta?
Karena kita ingin mengurangi.
Sebanyak-banyaknya penggunaan mobil pribadi.
Di jalanan. Orang.
Kita biasakan ke mana-mana menggunakan transportasi massal, baik yang namanya kereta, baik yang namanya busway, baik yang namanya nanti sebentar lagi.
Dan sebentar lagi juga ada LRT. Tanpa itu, di kota mana pun di seluruh dunia,
Selain membangun fasilitas kereta bandara,
Pihak Angkasa Pura juga sedang mengembangkan.
Perluasan Terminal Bandara Internasional Minangkabau.
Terminalnya dalam proses segera diperluas.
Dari yang sebelumnya sekarang ini kapasitas.
2,7 juta.
Juta penumpang per tahun.
Tahun depan, insya Allah.
akhir tahun dua ribu sembilan belas
Juga akan bisa menampung lima.
Kapan selesai?
Saya tak tanya langsung, pasti seperti itu saya tanyakan langsung. Kapan selesai, Pak Dirut?

2019. Artinya
Sama seperti yang kita rencanakan. Selain
Resmikan kereta bandara.
Dalam agenda kunjungan sehari di Padang.
Presiden juga meresmikan Pondok Pesantren Buya Hamka.
Di kawasan Bypass Padang.
John Nedi Kambang, Padang.